Mama dikirim paket, isinya fotonya Ricky dan ada tulisan pembunuh.
Siapa yang kirim itu, Sa?
Mana mungkin Rena benci kamu, Mas.
Kamu itu sangat berarti buat Reina.
Kamu itu cinta pertamanya Rena.
Dan kamu pahlawan untuk Rena.
Asalkan kamu tahu ya, Mas.
Waktu kamu di ruang ICU.
Rena itu pengen ketemu sama kamu.
Sampai psikisnya juga kena dan akhirnya demam.
Akhirnya aku membolehkan Rena untuk.
Datang ke rumah sakit dan melihat kamu.
Dan tiba-tiba ada keajaiban.
Jadi di saat kamu terbaring pun, Mas.
Kamu akan tetap menjadi kekuatan untuk.
Walaupun Rena anak adopsi.
Tapi kita menyayangi dia seperti anak kita.
Rena bukan anak kita, Andin.
Tapi bukan anak saya.
Dan ini sangat menyakitkan buat saya.
aku harus kasih tau reza
Aku harus kasih tahu Elsa.
Ada apa lagi sih, Ma?
Mama takut sekali, Sa.
Mama takut sekali.
Mama dikirim paket.
Dan ada tulisan pembunuh.
Siapa yang kirim itu, Sa?
Ricky kan udah meninggal, Sa.
Kenapa jadi mama yang diteror?
Sama omnya Ricky kalau mama yang kasih minuman itu ke Ricky.
Mau buka bersama.
Mama sama temen-temen.
Kok kayaknya antingnya ini gak cocok deh sama bajunya.
Siapa tahu Elsa punya anting yang cocok buat baju ini.
Ma, Mama jangan sembarangan nuduh ya, Ma.
Aku juga digituin, mah.
Aku tuh juga gak tenang, Mas, seharian.
Sa, kamu diteror juga?
Lagian kan aku nggak salah, Ma.
Ini kan semua salah mama.
Mama yang salah.
Kenapa kamu selalu nyalahin Mama, Sa?
Tapi emang kenyataannya, Ma.
Mama ngelakuin itu buat ngelindungin kamu.
Melindungi anak Mama.
Kamu keterlaluan.
Ini kenapa mama jadi marah sih?
Sa, tadi tuh mama dengar.
Banyak di dalam, Mama pilih aja sendiri.
Tapi kenapa kamu malah menyalahkan mama seperti ini, Sa?
Bubur kacang, es, dan masakan ini semuanya kesukaan Randy.
Udah siap semuanya.
Mudah-mudahan Randy gak pulang malam-malam.
Nah, gitu dong.
Siapkan waktu untuk orang tua.
Sesibuk apa pun pekerjaan seorang anak.
Tapi dia bisa menyisihkan waktunya sedikit buat orang tuanya.
Makanya kan aku usahain buat pulang cepet hari ini.
Dengan mama.
Ini semua kesukaan kamu kan, Ren?
Mama udah siapin.
Buat buka puasa.
Tapi Mama sebentar turun dulu ya.
Mama cuma mau beli itu aja.
Ya, bentar ya.
Pak Martin kan lagi di luar.
Gue keluar aja cari angin.
Aduh, saya bantuin.
Saya bantuin, Mbak.